Orang mah sampai ngajak perang buat ngerebut lahan parkir.
Kamu punya air minum?
Kamu kan tahu, saya nggak pernah bawa minum.
Ya sudah, saya mau cari minum sekalian pamit.
Kamu masih punya HP?
Kasih tahu saya tuh nomornya. Kalau ada apa-apa.
Enggak, nanti kamu kasih ke Junedi.
Kang, parkiran aus ada yang nyerang.
Eh, main dipukulin.
Ao sama Emen masih di sana?
Saya, Cuy, Jack, sama Iding juga di sini.
Saya ke sana sekarang.
Parkiran Aos ada yang nyerang.
Kita ke sana sekarang.
Thank you.
Aku
ketika aria mengejutkan dewa
Nanti pulang kamu mau nganterin aku nggak?
Aku tuh masih trauma naik angkot tahu.
Gara-gara pernah kecopetan.
Kamu gak mau nganter aku?
Air putih aja.
Barusan Saeb datang.
Baru ada penerimaan mahasiswa baru.
Di kampus ABC.
Dia udah rekrut anak buah.
Baru satu orang.
Katanya itu juga bermasalah.
Dia sekarang lagi kesel.
Ada panggilan kerja.
Anak buahnya itu sudah dia ancam.
Udah dia buatin contoh poster.
Terus dikasih tulisan di bawahnya.
Kalau anak buahnya itu tetap ngotot.
Posternya nanti mau diperbanyak.
Terus bakal ditempel di mana-mana.
Biar orang-orang tahu.
Anak buahnya itu siapa?
Terus sekarang gimana?
Kamu udah berhasil minta nomor HP-nya?
Takut dikasih tahu ke kamu katanya.
Kamu udah nanya?
Markasnya sekarang di mana?
Air putihnya, Pak.
Kamu gak tahu siapa yang mukulin kamu?
Kenapa dia mukulin kamu?
Dia nanya di mana bisa nemuin.
Kang Cecep, Kang Ujang.
Sama Kang Murad.
Yang satu orang dari awal sudah meeting dari belakang.
Terus satu orang lagi.
Nggak tahu, saya dipukul.
Saya dipukul sampai tiga kali.
Mungkin mereka Agus sama Yayat.
Kang, parkiran Aos ada yang nyerang.
Siapa yang nyerang?
Aos sama Emen gak kenal.
Agus sama Yayat, anak buah Bang Edi.
Mereka yang nyari kamu sama yang lain.
Bukan. Mereka kaki tangan.
Bang Edi.
Mereka nyerang parkiran cuma buat nyari info.
Di mana saya, Ujang, sama Kang Murad bisa dicari.
Kemungkinan mereka cuma cari info aja.
Buat dikasih ke orang-orang yang dibayar Bang Edi.
Buat nyari saya sama yang lain.
Terus rencana kamu gimana?
Mau nyari Agus sama Yayat.
Balas dendam karena mereka sudah nyerang parkiran.
Bukan cuma itu.
bukan cuma itu
Saya mau titip pesen ke Bang Edi.
Supaya menentukan tempat kapan kita mau perang terbuka.
Terima kasih, Kang.
Kita cari Agus sama Yayat. Kopi. Ya. Kopi hitam.
Maaf ganggu sebentar.
Saya belum pulang ke rumah.
Situasi belum aman.
Nanti Akang tidur di rumah Didu aja sama Iwan.
Saya sudah terlanjur bilang sama penjaga masjid.
Kang Cecep pesen jangan sampai Kang Gobang nginep di masjid lagi.
Nanti kalau kamu udah pulang, saya pulang ke rumah kamu.
Kang Gobang gak mau nginep di rumah Didu?
Gak enak, Bun.
Saya belum kenal Didu.
Mudah-mudahan situasi cepat aman lagi.
Kemarin saya sudah bilang.
Kalau kerja jangan sambil teleponan.
Nanti dimarahin bos.
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai
saya sudah selesai

yang cukup hari l seung hoiuscum untuk melakukan tahu mana k agent politis tidak bisa combung dengan hati dan hijau ini
Kamu ngelihat saya berubah nggak?
Jadi tambah beringas gak?
Enggak, biasa aja.
Syukur kalau gitu.
Saya takut berubah kepribadian.
Jadi tambah beringas.
Yat, kita mau diserang.
Yang muda, kejar.
Kenapa yang muda aja yang ngejar?
Kang Murad masih kuat lari?
Enggak.
Kalau saya mah sebetulnya masih bisa lari.
Yaudah sana ikut ngejar.
Saya ikut nunggu di sini aja.
Saya sama Jack lurus.
Kamu sama ini ke kanan.
Kamu sama Emen ke kiri.
Saya mau lihat-lihat kamarnya dulu.
Kamu cerdas juga.
Pura-pura nyari tempat kos.
Itu motor dia bukan?
jumlah louk warned
Kita minum teh dulu.
Terima kasih ngerepotin.
Saya sholatnya pakai celana panjang.
Kalau punya sarung kan bisa sekalian buat selimut.
Kedinginan, tapi nggak apa-apa.
Kalau Kang Gobang mau.
Saya punya sarung ada tiga.
Nanti yang satu buat Kang Gobang.
Gak usah, terima kasih.
Yaudah, saya nggak maksa.
Silakan diminum tehnya.
Kang Gobang sebenarnya orang mana?
Saya dulu lama di Bandung.
Sempat pulang kampung ke Sukabumi.
Sekarang balik lagi di Bandung.
Di Bandung nggak punya tempat tinggal?
Maaf, saya ada telepon.
Kang Gobang tidur di masjid lagi?
Keadaannya sudah memungkinkan?
Belum aman, tapi nggak apa-apa.
Kang Gobang nanti pulang ke rumah saya aja.
Jangan tidur di masjid lagi.
Ya udah, gitu aja, Kang.
Dia pergi keluar kota.
Nanti sore dia rencananya sudah pulang.
Berarti saya juga nanti sore pulang.
Sekali lagi terima kasih tehnya.
Saya permisi dulu berangkat kerja.
Assalamualaikum.
Nanti sore saya pulang ke rumah.
Memangnya sudah aman?
Kalau ternyata mereka datang lagi?
Nanti saya keluarin jurus burung bangau berkaki tunggal.
Buat temen ngopi, A.
Parkiran kira-kira udah aman atau belum ya?
Kamu udah mau kerja lagi?
Di rumah bosen.
Cuma tidur, bangun, duduk.
Terus ke WC.
Kalau udah mau kerja lagi.
Yaudah, kita berangkat aja.
Kamu di mana?
Lagi mau ke sini?
Baru mau jalan ke sini?
Saya takut kejadian kayak kemarin lagi.
Kejadian kemarin yang mana?
Yang kamu dipukulin orang?
Insya Allah aman.
Saya udah dipukulin.
Mahal. Rem tangan patah. Rem.
Lampu belakang copot.
Kita tanya aja dulu ke bengkel.
Tasik, tasik, tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon. Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Saya sendiri lagi.
Bukannya kamu dari dulu jomblo.
Ini bukan masalah percintaan.
Emen gak mau parkir lagi.
Parkiran sama aja seperti terminal.
Emen mau ikut, sebelum saya sama Jack sempat ikut kamu juga.
Kamu kan parkir sendirian.
Masa kamu mau berhenti juga?
Bukan mau berhenti.
Saya cuma bilang gak enak kalau sendirian.
orang sama sampai mengajak perang
Buat ngerebut lahan parkir.
Masa kamu malah mau berhenti?
Siapa yang mau berhenti?
Saya cuma bilang ke kamu, Emen gak mau parkir lagi.
Saya nggak bilang saya mau berhenti juga.
Saya cuma bilang, nggak enak kalau sendirian.
Kenapa kamu marah?
Siapa marah? Kamu tuh yang marah.
Otang sekarang kenapa gitu?
Masa saya ngomong baik-baik, dia malah marah-marah?
Tapi pilihan katanya nggak enak.
Orang mah sampai ngajak perang buat ngerebut lahan parkir.
Masa kamu malah mau berhenti?
Memangnya kamu mau berhenti parkir?
Kenapa Otang sampai bilang begitu?
Emen gak mau ikut markir lagi.
Katanya parkiran sama aja seperti terminal.
Saya malah dimarahin sama Otang.
Sebelum Emen mau ikut.
Sebelum saya sama Jack sempat ikut kamu juga.
Kamu kan parkir sendirian.
Saya malah dituduh mau berhenti.
Orang mah sampai ngajak perang buat ngerebut lahan parkir.
Masa kamu malah mau berhenti?
Saya nasihatin dia.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Saya mau ke Otang dulu sebentar.
Tasik, tasik.
Tasik. Semarang, Semarang.
Bilang Emen gak mau parkir lagi.
Dia dimarahin kamu.
Saya nggak marah.
Sebelum Emen mau ikut.
Sebelum saya sama Jack sempat ikut dia juga.
Dia juga kan markir sendirian.
Orang mah sampai ngajak perang buat ngerebut lahan parkir.
Masa kamu malah mau berhenti?
Sambil marah nggak?
Aos tadi bilangnya kamu marah.
Temenin saya ke tempat Aos.
Kamu mau ke tempat Aos?
Ngajak Jack juga?
Kalau ada salah paham.
Biar ada penengah.
Saya sama Jack mau pergi sebentar.
Saya sendiri lagi.
Saya yang ketempuhan.
Kemarin saya parkir dekat taman.
Waktu saya tinggal masih baik-baik aja.
Begitu saya balik lagi.
Gimana kalau langsung dibenerin aja?
Penyebabnya gak usah dipikirin.
Berapa estimasi ongkosnya?
Sama biaya servisnya.
Harus saya hitung dulu.
Manggilnya jangan emang.
Mau beli berapa?
Itu baru estimasi.
Bisa kurang, bisa juga lebih.
Itu kan harga spare partnya masih kira-kira.
Yaudah, jangan dibenerin dulu.
Saya belum kepikiran uangnya.
Motornya boleh saya titipin dulu di sini?
Boleh, asal jangan lama-lama.
Saya nggak jadi kerja di PT Andai Hujan Turun.
Aos nggak ada.
Sebentar, saya telepon.
Dia juga udah.
Tukang parkir.
Di warung, lagi makan.
Di warung mana? Dekat parkiran nggak?
Dari parkiran sekitar 200 meter.
Saya di parkiran.
Mudahan Bang Edi.
Mau ngasih.
Uang buat benerin.
Kamu. Bang. Bang.
Terus dalemannya nggak ganti?
Cuman kerasa nggak enak aja.
Nanti sore saya pulang ke rumah.
Memangnya sudah aman?
Yang nyari saya pasti nyangka saya sudah kabur.
Kalau ternyata mereka datang lagi?
Nanti saya keluarin jurus burung bangau berkaki tunggal.
ya ampun mulai mikir
tdetek il orange itu dan tiet
Sampai jumpa.